Seperti inilah suasana kebun binatang Bandung pada perayaan Imlek 25.
Wisatawan yang datang ke objek wisata seluas 14 hektar ini terlihat tak seramai seperti pada perayaan Imlek sebelumnya.
Kendati sepi, pihak pengelola Kebun Binatang Bandung tetap menerapkan protokol kesehatan ketat bagi pengunjung guna mencegah penyebaran virus corona.
Kita tetap bersyukur, alhamdulillah masih ada pengunjung yang masuk ke Kebun Binatang Bandung.
Meskipun menurun drastis ketimbang tahun lalu.
Kalau tahun lalu sehari itu kita bisa meraup 2.500-an, hari ini sampai jam 2 itu kita baru mendapatkan 400 pengunjung.
Kondisi yang sama juga terlihat di kawasan Asia Afrika Alun-Alun.
Warga yang berkunjung terlihat sedikit jika dibandingkan pada momen yang sama sebelum pandemi COVID-19.
Sejumlah petugas Satpol PP dikerahkan untuk memastikan warga mematuhi protokol kesehatan.
Lama-lama di rumah sumpek juga ya, bosan juga.
Kebanyakan di rumah kan, jadi pengen cari suasana baru aja gitu di luar kan.
Hemat, dekat dari rumah juga kan, gitu sih.
Apa nggak takut kan masih ada corona gitu dan himbauan dari pemerintah dihimbau untuk tidak keluar rumah.
Kalau untuk corona, alhamdulillah kita mematuhi protokol kesehatan aja sih.
Selama kita mematuhi protokol kesehatan sih.
Insya Allahnya aman sih.
Kan sekarang di semua tempat juga protokol kesehatannya udah mulai diperketat gitu.
Jadi insya Allahnya sih aman.
Kondisi sejumlah objek wisata maupun pusat-pusat keramaian yang sepi turut berimbas pada kondisi arus lalu lintas.
Jalan-jalan di Kota Bandung yang biasanya dipadati kendaraan pada momen libur panjang kali ini terpantau lancar.
Seperti Jalan Asia Afrika dari Simpang 5 maupun Merdeka yang biasanya padat,
Kali ini terlihat lengang.
Begitupun lalu lintas di kawasan.
Kendaraan yang melintas tidak mengalami lonjakan.
Bahkan kendaraan yang melewati gerbang tol Paster cenderung menurun jika dibandingkan pada hari normal.
Untuk hari ini terpantau kondisi lalinya cukup kondusif.
Dari hari-hari biasa terjadi justru ada penurunan.
Dari rata-rata kalau di shift pagi itu biasa mencapai 13.000 kendaraan.
Sekarang hanya mencapai
Jadi justru ada penurunan.
2.000 kendaraan.
Menurut petugas gerbang tol, kondisi landainya arus mudik dipengaruhi larangan bepergian keluar kota.
Bagi aparat sipil negara, pegawai BUMN, serta TNI dan Polri.
Zayul Haq, Rusman Rusmana, Bandung, Jawa Barat.